Anda masih bersama kami, minggu ini situasi di tanah Papua kembali membara.
Konflik yang ditimbulkan kelompok kriminal bersenjata di Papua.
Seolah menjadi persoalan lama yang seakan tidak kunjung tuntas.
Kali ini ada lebih dari 1.000 orang yang disandra oleh pihak kelompok bersenjata.
Banyak pihak mengatakan akar persoalan tidak hanya soal kekerasan.
Tapi juga soal persoalan politik, separatisme, dan juga kesenjangan ekonomi.
Jika penyanderaan warga dua desa di Papua sudah berlangsung hampir dari seminggu ini ya.
Sementara itu pengungkapan siapa pelaku dan dalang dibalik penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Juga tak kunjung terang, kendati sudah memasuki hari ke-200.
Kabut gelap apa yang menaungi hingga kasus ini tidak kunjung terungkap?
Itulah dua topik yang kemudian menjadi top of mind publik minggu ini.
Yang coba kami angkat dalam Indonesia Minggu Ini.
Dan untuk membahasnya kami sudah bersama Bang Ifdal Kasim.
Tenaga ahli utama dari kantor staf kepresidenan.
Terima kasih Bang Ifdal sudah datang yang beberapa waktu lalu juga baru dari Papua.
Kita akan minta keterangannya juga nih, update terakhirnya bagaimana.
Kemudian ada Bang Natalius Pigai, Komisioner Komnas HAM.
Yang sesaat lagi akan menantikan saat-saat terakhir menjadi komisioner ya Bang ya.
Dan juga pegiat dan juga aktivis hak asasi manusia.
Terima kasih Bang Pigai sudah datang ke CNN.
Kemudian ada Romo Beni Susetyo, budayawan yang juga sekretaris Dewan Nasional Setara Institute.
Yang juga banyak meneliti soal Papua ini.
Terima kasih Romo sudah datang.
Sebelum kita akan mulai dialog, kita akan bahas update terkini dulu.
Bapak-bapak dari Papua, kita lihat beberapa hari terakhir ini.
Kondisi keamanannya kalau kita bisa bilang mencekam ya mencekam.
Kalau kita Jakarta bisa bilang ini membara, apinya ada dalam sekam.
Kayaknya sudah mulai terbakar lagi.
Kita akan lihat apa update-nya nanti cerita-cerita.
Tapi kita saksikan dulu informasi pengantar berikut ini. Sudah hampir sepekan kelompok kriminal bersenjata mengintimidasi 1.300 warga di desa Kimbeli dan Utikini.
Ini sudah merasakan ada keuntungan ekonomi. Mereka ngutipi, malakin itu kepada mereka-mereka itu yang dipalak itu. Nah, sekarang itu mereka dilokalisir sama mereka untuk dikutip terus. Nah, sekarang dari Polda sudah.
mengintimidasi satu tiga ratus warga di desa kimbeli dan utikini
Karena ibu-ibu masih diberikan akses untuk keluar, untuk belanja, tetapi yang laki-laki yang ini tidak bisa keluar-keluar. Menurut Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian, konflik yang ditimbulkan
Oleh kelompok kriminal bersenjata menjadi persoalan lama yang seakan tidak pernah tuntas. Ada banyak permasalahan yang menjadi pemicu, mulai dari gangguan separatis hingga isu kesejahteraan sosial. Dalam upaya pembebasan dua warga desa tersebut,

Mengadakan pengamatan, kemudian mengadakan pengintaian, karena mereka menyandera masyarakat umum, maka penanganannya juga harus benar-benar dengan teliti. Tentunya.
kelompok bersenjata memberikan akses kepada para perempuan

Mengenai bagaimana keberpihakan kepada masyarakat Papua sendiri.
Untuk kasus ini sendiri, pemerintah sendiri cukup concern nggak sih Bang Ifdal?
Atau memang ini dianggap sebagai aksi kriminalitas biasa atau ada sesuatu yang lebih besar lagi dibanding aksi yang dianggap penyanderaan ini sebenarnya?
Sangat concern ya, karena kan kasus ini kan di blow up dengan isu pertama yaitu penyanderaan.
Kalau penyanderaan kan itu berarti sesuatu yang sangat serius terjadi.
Karena itu pemerintah langsung memberi perhatian.
Menteri Koordinator Bidang Polhukam langsung mengambil inisiatif untuk berkoordinasi dengan Kapolri.
Panglima TNI untuk meminta informasi terkait dengan apa yang sedang berkembang di.
Apakah betul ada penyanderaan atau tidak.
Nah, kemudian dapat informasi dari Kapolri di setempat yang Kapolri juga sekarang masih berada.
Di tempat di Kabupaten Mimika.
Kapolda Papua Pak Boy ada di sana.
Untuk melakukan koordinasi, melihat situasi apa betul ada, apa betul suatu penyanderaan.
Oh, jadi ini masih tahap verifikasi atau memang sudah?
Waktu awal mendengar itu dilakukan konfirmasi terhadap isu yang beredar di media sosial.
Nah, ternyata setelah didalami ya itu bukan penyanderaan.
Jadi ada isolasi yang dialami oleh dua kampung di distrik Tembagapura itu, yaitu Desa Banti.
Di mana masyarakat setempat tidak bisa dengan mudah untuk keluar.
Tapi sebelumnya sudah ada satu proses yang berbau kekerasan dilakukan oleh gerakan perlawanan yang ada di Papua.
Dengan menyandera kelompok pegawai dari PT Freeport.
Alat berat mereka itu di.
Dibawa oleh mereka.
Dan sedikit mengganggu jalan.
Ini beberapa waktu sebelum nih bang?
Sebelum isu penyanderaan itu mengemuka.
Dan ini menurut Anda isu yang berkelanjutan.
sebenarnya aksi yang berkelanjutan
Yang berkelanjutan.
Berarti negara selama ini ketika ada aksi pertama tidak melakukan preemptif atau
Sudah melakukan preventif.
Tapi kan yang diutamakan bagaimana masyarakat sekitar kan harus aman.
Yang keluar masuk di dua desa itu kan orang bersenjata.
Walaupun jumlahnya tidak banyak.
Diperkirakan ada 21 orang atau 35 orang.
Tapi itu berbahaya kalau tidak menguasai lapangan ya dengan baik.
Nah, karena itu dilakukan upaya untuk melakukan negosiasi.
Dilakukan upaya upaya dalam pendekatan yang mengutamakan dialog.
Karena itu Kapolda di sana mengajak tokoh-tokoh masyarakat, tokoh adat, kepala suku untuk menengahi masalah ini.
Dan hingga saat ini belum solve atau belum selesai masalahnya.
Soft power yang sedang dilakukan ini.
Jadi membutuhkan waktu ya, Bang Ifdal.
Kenapa negara memilih aksi pendekatan ini? Padahal sudah beberapa hari ini kalau quote unquote yang publik anggap itu penyanderaan itu terus sudah terjadi.
Dramatisasi.
Yang sangat besar melalui media sosial.
Seakan-akan isolasi itu mengakibatkan masyarakat yang ada di dua desa itu kesulitan untuk mendapatkan kebutuhan pokok.
Sehingga diperlukan bantuan.
Nah, ternyata dari informasi informasi terakhir yang kita peroleh, itu masih tetap bisa yang keluar dari desa itu.
Tapi tidak dalam jumlah yang tidak normal sebagaimana biasa.
Orang masih tetap bisa keluar dari desa tersebut untuk ke Tembagapura.
Saya akan ke Bang Pigai.
Anda melihatnya ini aksi kriminalitas biasa atau memang ada sesuatu yang lebih besar lagi dibanding quote unquote yang dianggap penyanderaan ini?
Tapi lebih asik dijawabnya di segmen berikutnya, Bang.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Saya akan ke Bang Pigai. Bang Pigai, ini Anda melihatnya ini hanya masalah kriminalitas biasa orang.
Kalau satu kelompok orang menyandra kelompok yang lainnya, atau ada hal yang lebih besar lagi?
Konflik di Papua ini kan sudah lama ya, sudah hampir mencapai 50-an tahun lah.
Jadi kita harus memandang konflik di Papua itu di dalam dua tiga aspek.
Aspek yang pertama itu mereka yang merasa tidak puas terhadap proses integrasi yang terjadi dulu tahun 50 tahun yang lalu.
Tahun 69. Itu yang pertama.
Mereka yang tidak puas ini adalah persoalan integrasi atau tidak integrasi.
Sehingga mereka lakukan perlawanan itu dengan menampilkan simbol-simbol.
Negara bangsa, nation state symbols, seperti bendera, lagu kebangsaan, dan lain sebagainya.
Itulah yang kelompok itu disebut mereka yang membelah dengan mengangkat senjata itu adalah TPN OPM.
Itu satu. Nah, kalau kita lihat video kemarin, ini mereka menyatakan bahwa kami tidak meminta sesuatu.
Yang pertama adalah kami meminta hak kemerdekaan wilayah kami.
Di video ya yang di.
Lalu yang kedua, Freeport adalah akar persoalan.
Dari yang menghambat hak kemerdekaan orang Papua.
Kenapa mau merdeka kok sasarannya Freeport, Bang?
Ini satu ya, ini saya harus jelaskan dulu ya.
Kita petakan dulu nih.
Yang kedua itu problem-problem persoalan sosial ekonomi.
Yang memicu ketidakpuasan itu juga ada.
Tapi mereka tidak disebut KKB.
mereka disebut kkb
Lalu yang ketiga itu kelompok sipil bersenjata.
Kelompok sipil bersenjata itu orang-orang nakal.
Bisa juga orang-orang nakal itu dari kesatuan TNI Polri.
Yang berkeliaran di wilayah Freeport.
Untuk mendapatkan uang dari Freeport atau uang dari pemerintah daerah.
Bisa juga orang nakal itu orang-orang yang ada di situ.
Terutama mereka-mereka yang datang dari daerah-daerah luar Papua.
Yang mau mengambil lahan emas ya.
Dulang emas di wilayah-wilayah itu.
Itu sering menciptakan konflik.
Ingat, konflik di Timika itu rata-rata terjadi.
Konflik antar etnik terutama luar Papua.
Antara satu suku, saya tidak perlu sebut karena ini siaran langsung.
Satu suku yang dari Sulawesi.
Satu suku yang ada dari Indonesia bagian timur itu sering terjadi.
Konflik di wilayah itu.
Itu lebih kepada.
Perebutan sumber-sumber yang ada.
Jadi selain mereka yang TPN OPM.
Yang kedua itu adalah kelompok yang ketidakpuasan terhadap ketertinggalan.
Lalu yang berikut itu adalah kelompok kelompok KKB.
KKB seperti yang menyandra ini hari ini.
KKB itu bisa mereka yang tadi itu.
Bisa juga mereka yang berasal dari kesatuan-kesatuan yang tidak puas.
Tidak dapat lahan di.
perusahaan yang tersebut itu adalah
Yang sekarang ini adalah OPM.
Karena mereka sudah keluarkan viral.
Oleh karena itu disebut KKB itu menurut saya.
Itu mereka sudah bantah ya melalui viral ini. Lalu yang
Lalu yang berikut.
Ada beberapa hal yang perlu kita rasionalisasi.
Kita betul sampaikan informasi yang clear.
Mereka baik itu TNI maupun Polri mengatakan bahwa itu ada penyanderaan.
Penyanderaan hari ini Kapolres Timika sudah menyatakan.
Bahwa tidak ada penyanderaan.
Artinya itu yang pertama ya.
Lalu yang kedua.
Itu persoalan ada terkait dengan pemerkosaan di wilayah itu terhadap perempuan.
Secara adat yang sejauh yang saya tahu.
Suku Mepago wilayah daerah pedalaman maupun juga Lapago.
Itu namanya perempuan dan anak kecil itu hukumnya itu tidak bisa.
Dan itu tidak mungkin secara adat.
Karena itu sangat tidak mungkin siapa saja, apakah dia itu preman, kriminal atau OPM.
Tidak mungkin perkosa perempuan.
Itu karena itu memang adatnya.
tidak mungkin seperti itu ya
Lalu yang berikut kalau kita mau sampaikan bahwa.
Ya, terisolasi itu karena dua.
Karena pihak TNI Polri itu menyampaikan kepada mereka yang mau menuju ke Banti.
Ya, mereka mau menuju ke bantu bahwa termasuk bantuan dari pemerintah Provinsi Papua atau Timika.
Mau menuju ke Bantu, di sana bahaya.
Tidak boleh masuk ke dalam. Jadi tidak bisa masuk ke dalam juga. Kemudian dari dalam mereka mau keluar juga dilarang.
Untuk itu memang.
Persoalan persoalan penciptaan opini bahwa seakan akan wilayah itu gawat.
Dan sangat parah dan berbahaya.
Itu saya kira untuk melihat.
Mendapat perhatian pemerintah itu sih boleh.
Tapi kemudian mendapat perhatian publik supaya meminta pemerintah melakukan hal hal signifikan itu boleh saja.
Tetapi jangan sampai itu jadi alat justifikasi apabila tentara tiba-tiba salah-salah menembak rakyat.
Lalu hanya semata-mata yang penting kita sudah selamatkan sekian ribuan orang, 10-20 orang meninggal nggak apa-apa lah gitu.
Jadi Anda lihat ada upaya dramatisasi.
Terhadap upaya ini?
Itu yang nyatanya dramatisasi karena Kapolda sudah mengatakan.
Siapa yang ingin drama-drama seperti ini, Bang?
Siapa yang ingin drama-drama seperti ini? Yang ingin membuat Papua seakan kembali membara lagi, kembali tidak dinamis lagi?
Yang penting itu kan manajemen pertahanan keamanan itu penting.
Kelola secara baik.
Karena di Indonesia itu kan konfliknya dengan ciri ciri wilayah masing masing berbeda.
Treatmentnya harus berbeda-beda.
Kepada Papua ini berbeda dengan Sulawesi.
Treatment tadi ya, treatment seperti itu.
Tapi ada faktor ketidakpuasan nggak bang?
Secara ekonomi, secara politik mungkin ini kemudian akhirnya membuat aksi aksi seperti OPM ini.
Atau kelompok kelompok bersenjata ini kemudian muncul lagi dan mendapat ekspos besar lagi.
Kalau ketidakpuasan ekonomi kan tidak mungkin kalau OPM.
OPM itu sudah di mana mana mereka mendeklar bahwa kami bukan karena semata mata ekonomi.
Dan di viral mereka sudah sampaikan ini ideologi perjuangan.
Dan OPM sudah berjuang di dua fora.
Satu yang pertama adalah dulu adalah pola perjuangan mereka itu lebih konfrontatif.
Angkat senjata, sekarang diplomatik internasional.
Dan sudah masuk di meja PBB dan sering mereka hadir melalui negara perantara negara lain di.
Jadi ini masalah apa yang terjadi di Papua sekarang ini menurut Anda tidak sebegitu.
Karena kita kemudian menariknya kepada ketidakadilan ekonomi, kepada separatisme itu tidak seperti drama saja.
Katakan itu seakan-akan complicated.
Padahal kalau dipilah secara baik, itu sebenarnya treatmentnya gampang.
Jadi jangan semuanya itu bawa ke karena persoalan sosial ekonomi saja.
Orang Papua itu suka hambur-hambur uang sini, di Jakarta sini.
Ngasih orang kecil maupun juga orang orang yang ada di partai politik.
Jadi bukan masalah itu, Bang Pigai ya? Bukan.
Orang Papua paling royal di Indonesia.
Sangat tidak mungkin mereka minta duit.
Romo, ini masalahnya ada di mana sebenarnya?
Jadi gini loh.
Ini kan persoalan kompleks ya, tidak bisa hanya dilihat dari satu sisi saja.
Kalau kita belajar dalam teori komunikasi atau situasi disebut desain konektif.
Karena apa? Secara politik.
Itu ada persoalan identitas yang belum selesai.
Dan kedua, orang Papua itu merasa belum bagian kita karena di ruang publik orang-orang Papua jarang ditampilkan.
Coba ketiga pertandingan sepak bola.
Waktu itu malah.
Tiga orang Papua yang luar biasa.
Ada satu lagi siapa?
Ada satu lagi si siapa?
Dan di tribun VIP ada Bang Pigai yang juga disorot.
Waktu itu bagaimana mereka mengeluh-ngeluhkan.
Dan lama Walter Pollock mengatakan dulu orang Papua diam-diam tidak mendukung.
Tetapi begitu putra Papua ditampilkan, mereka membela mati-matian.
Itu yang saya katakan bahwa harus diselesaikan identitas.
Dalam identitas itu Gus Dur berhasil waktu itu.
Itu tadi.
Bendera Wijaya diakui.
Dan Gus Dur mau memberi orang Papua bagian dari Indonesia.
Sebenarnya nenek moyang kita itu orang Melanesia.
Hanya kita dalam ruang publik kurang ditampilkan.
Dan sejak era di saat era Gus Dur saja kemudian terputus di era yang lain atau kemudian.
Karena sejak saat itu kan kultural tidak lagi menjadi suatu pilihan.
Meskipun wakil Papua selalu ada dalam kabinet.
Tetapi kan ruang publik kurang.
Budaya, adat.
Dan bagaimana ruang-ruang publik dibuka pertukaran antara orang-orang itu.
Yaitu sehingga orang Papua menjadi bagian integral.
Yang kedua ada persoalan mengenai sosiologi.
Sosiologi selalu dibuat perbedaan.
Padahal Malaysia itu termasuk Ambon, Maluku juga Melanesia.
Jadi harus ada kesadaran publik bersama.
Secara psikologis itu ada luka.
Persoalan pelanggaran HAM.
Persoalan mengenai ketidakadilan.
Itu kan secara psikologis.
Nah, bagaimana keluar dari lingkaran ketidaknyamanan itu?
Itu yang sebenarnya dipakai oleh Neles, TB dan teman-teman LIPI.
Dengan membangun Papua Tanah Damai.
Maka roadmapnya itu dibangun.
Pertama ada yang ditawarkan oleh mereka.
Adalah suatu yang real.
Orang Papua itu butuh diajak seperti Gus Dur.
Dan kita mau mendengar.
Lah mau mendengar Wikan aja.
Misalnya ada persoalan mengenai kesehatan.
Menteri yang terkait.
Kemudian dengan pemerintahan lokal.
Para pemuka agama.
Para tokoh agama duduk bersama.
Selama ini sudah terlihat belum, Romo?
Ini yang harus didorong.
Maka harus didorong menjadi real.
Ayo kita selesaikan dialog.
Jadi kita sekarang menyentuh yang human.
Maka kalau kita hanya menyangkut politik.
Tapi pendekatan humanity ini menjadi penting.
Anda melihat masih ada potensi ketidakpuasan dari masyarakat Papua?
Pendekatan yang dilakukan oleh paternalis itu dilakukan.
Itu bisa memperkecil ruangnya.
Persoalan kita adalah.
Harus ada keberanian kita keluar sekarang dari sebuah strategi.
Yang semata-mata adalah pendekatan keamanan.
Itu harus dikeluarkan.
Maka pendekatan kultural budaya.
Dan pendekatan kemanusiaan harus disatukan.
Kalau kita bicara pentingnya.
Ini harus dilibatkan gereja.
Pengalaman gereja sejak awal lewat misinya.
Dengan dunia pendidikan, kesehatan.
Waktu itu cukup mampu membangun satu kesadaran.
Butuh yang namanya kita kehilangan.
Dulu ada mantri.
Ini banyak membantu masyarakat di sekitar itu.
Jadi program-program yang menyentuh harkat martabat manusia itu dipentingkan.
Maka harus dibangun juga perubahan kultur budaya.
Lewat sekolah-sekolah asrama.
Nah, mempercayakan ini.
Kepada misalnya kepala suku.
Dan itu harus menjadi satu yang
Jadi pelibatan banyak.
Tidak hanya pemerintah sendiri.
Bang Ifdal harus ke sana bolak-balik.
Maka ini harusnya ada rekan.
Maka ini momentum menurut saya.
Yaitu melepaskan tali temali dendam.
Dan memoritaskan masa lalu yang kelam itu.
Hanya dengan suatu keluar dari lingkaran kepedulian itu.
Itulah yang saya katakan.
Bagaimana situasi disonansi kognitif ketidakmenyenangan itu.
Bagaimana komunikasi keluar dari sistem pendidikan.
Yaitu dengan mengupayakan.
Papua tanah damai. Oke.
Papua Tanah Dawe itu surga kecil.
Surga kecil itu harus diciptakan sekarang.
Adalah suatu mekanisme dialog.
Dialog berarti harus dari bawah. Lah.
Itu yang harus dibangun.
Ini yang sekarang harusnya.
Dengan teman-temannya pemerintah ini.
Itu harusnya ini segera.
Sehingga Pak Jokowi harus menunjuk sekarang putusan.
Khusus siapa yang dipercaya.
Harus ada utusan khusus.
Untuk dialog ini.
Supaya ada jelas gitu loh.
Selama ini ada nggak?
Concern yang lebih besar untuk menangani Papua misalnya.
Kalau kita lihat selama ini Papua, pemerintah fokusnya hanya bangun Trans Papua.
Infrastruktur BBM satu harga.
Satu sak semen yang tadinya sekian juta jadi turun harganya.
Hanya persoalan persoalan seperti itu.
Apakah ada hal lain ya, Bang?
Ya, memang kita tahu kan dalam setiap pemerintahan.
Yang muncul sejak reformasi.
Itu pendekatan kepada Papua memang berbeda dengan Orde Baru.
Yang semata-mata ini.
Ya, sejak dirintis oleh Gus Dur.
Mulai pendekatan kultural dipusatkan ke tanah Papua.
Karena itu namanya pun.
Kita sekarang Papua menyebutnya.
Bukan lagi Irian Jaya.
Nah, diikuti oleh presiden-presiden berikutnya.
Nah, sekarang memang pendekatan apa namanya?
Kesejahteraan itu tetap menjadi.
Ini tetap menjadi apa?
Apa yang sudah dilakukan yang kemudian sangat real sekali?
Pendekatan kesejahteraan itu kan maksudnya ya.
Bagaimana masyarakat di Papua.
Tidak mengalami kesenjangan yang terlalu luar biasa.
Dalam arti harga.
Itu dicoba dilakukan.
Kemudian infrastrukturnya di.
Karena kan harga sangat tinggi di Papua.
Saya pernah sering ke Papua, ke Wamena, kalau kita tanya ikan.
Ikan tongkol di Papua, di Wamena itu bisa 100 ribu.
Kalau di Jayapura.
Itu karena apa?
Karena angkutannya kan.
Dan itu sudah coba untuk diselesaikan oleh.
Yang coba diselesaikan.
Tapi bukan berarti melupakan.
Aspek yang tadi disebut oleh Pak Pigai.
Yaitu persoalan ideologis yang memang sudah.
Sudah ada sejak proses.
Jajak pendapat.
Dulu namanya penentuan nasib.
Inovasi konkretnya seperti apa, Bang Ifdal?
Langsung saja ke titik persoalan.
Karena itu sekarang di kantor presiden.
Sekarang itu presiden menunjuk.
Staf khusus untuk Papua.
Untuk menjebatani dialog.
Nah, sekarang juga setelah.
Romo Beni mengatakan tadi ada.
Roadmap yang digagas sejak.
Yang disusun oleh teman-teman di LIPI.
Yang coba ditawarkan kepada pemerintah.
Untuk mengambil jalan dialog.
Nah, ini kemarin dibawa lagi.
Bertemu dengan presiden dan.
Dibuat secara lebih konkret.
Sehingga bisa dilakukan.
Jadi harus ada konkretnya gitu meskipun.
Idenya sudah ada.
Ide udah ada.
Tapi bagaimana implementasinya dilakukan?
Sudah jauh lebih dari cukup.
Atau sudah jauh perubahannya nggak sih?
Dibanding era-era sebelumnya di zaman Jokowi.
Singkat saja bang.
karena waktu kita tidak banyak
Singkat saja ya.
Kalau zaman Gus Dur.
Itu perubahan simbolik.

Jaya ke Papua.
Baru sebatas simbolik.
Zaman Megawati itu.
Prestasinya adalah memantapkan integrasi.
Setiap orang yang menentang.
Salah satu korbannya adalah.
Pembangunan infrastruktur Papua.
Dan 4 ruas jalan strategis.
Yang sekarang ada ini. Jadi Trans Papua.
Jadi Jokowi hanya bangun 100.
Km dari Wamena.
Sampai Nduga itu satu-satunya.
Yang dibangun Jokowi.
Saya diapa-apain juga.
Nggak apa-apa lah, saya siap menghadapi secara apa.
Secara fair ya.
Bahwa baru satu-satu ruas jalur jalan.
Kalau SBY itu.
Sudah 11 ruas jalan.
Hampir dalam satu.
Jadi Anda lihat tidak ada keberpihakan serius secara ekonomi.
Kalau sekarang ini.
Kalau kita lihat zaman Jokowi itu.
Lebih kepada pencitraan media.
Bayangkan satu media mainstream nasional aja.
Jalan Freeport itu dijadikan.
Sebagai foto utama.
Itu dibangun oleh pemerintah.
Sekarang. Bahkan sampai ada.
Jalan tol dari Sorong.
Sampai Merauke, bahkan ada yang nulis.
Salah satu media besar.
Dari Jayapura sampai Merauke itu.
Jalannya sudah tembus.
Itu saya belum pernah. Oke, terakhir.
Itu pencitraan aja, Bang.
Oh tidak, saya kira.
Pak Pigai ini kan memang terkenal.
Tapi kan itu data-data.
Silakan protes saya.
Kan dia udah mengatakan.
Ini live loh.
Saya berani loh.
Jadi ya, jadi apa yang dikatakan Pak Pigai itu.
Ya silakan saja dia mengatakan seperti itu.
Cuman kita pada fakta saja.
Fakta yang bisa dilihat sih.
Lihat berapa jalan yang sudah dibuat.
Jalan dari Wamena.
Trans Papua, ibu saya baru lahir.
Tahun 60-an itu sudah 70-an sudah bangun.
Itu kita belum lahir Trans itu sudah ada.
Tapi harus gini, Gini, Pak. Gini Pak Pigai.
Waktu kita.
Jalan tol Bekasi itu udah dibangun 22.

Tapi baru jadi sekarang.
Tadi gini loh, yang penting.
Sekarang sini nih. Yang
Rakyat itu bisa merasakan.
Harga bensin itu sama.
Itu paling penting.
Dan yang penting juga kita menanti.
Langkah konkret sebenarnya.
Langkah konkret apakah kasus Novel?
ini bang kasus novel sudah dua ratus tiga belas hari
13 hari itu harus dikonkretkan.
Jadi jangan cuma wacana. Kita akan bahas soal ini di segmen berikutnya. Kami.
Akan segera kembali usai jeda berikut.
di segian berikutnya
kami akan segini kembali
di sejenak berikut